Ada sejumlah tantangan di sektor kesehatan Indonesia bagi Menteri Kesehatan Dr. Terawan.
Selain peningkatan akses kesehatan di seluruh Indonesia.
Satu yang cukup disorot dan ditunggu oleh masyarakat adalah pembenahan dan penyelesaian defisit.
Badan Penyelenggaraan Jaminan Sosial BPJS Kesehatan.
Bahkan muncul wacana Menkes Terawan akan menyerahkan seluruh gaji pertamanya.
Untuk menekan persoalan defisit keuangan BPJS Kesehatan.
Inisiatif menyerahkan gaji ini merupakan inisiatif pribadi yang mana ia sebut sebagai gerakan moral.
Lalu apa saja gebrakan serta tantangan bagi Menteri Kesehatan Terawan?
Kami akan membahasnya dalam segmen Newsroom Talk.
Dan sudah hadir bersama kami Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto.
Terima kasih Pak Menteri.
Sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Dan sekali lagi kami mengucapkan selamat atas terpilihnya Pak Menteri sebagai.
Pak Terawan sebagai Menteri Kesehatan di periode Kabinet Indonesia Maju.
Presiden Jokowi dan Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Terima kasih, Pak.
Mungkin agak santai aja melihat suasana sudah semakin sore.
Yang pertama saya ingin tahu dulu.
6 hari ya Pak ya?
Proses adaptasi bagaimana, Pak?
Biasanya di RSPAD mondar mandir, sekarang berkantor dan bahkan sesekali ke istana dipanggil presiden.
Perlu adaptasi yang cukup lama atau tinggal menyesuaikan saja, Pak?
Tinggal menyesuaikan karena saya hobinya memang kerja keras.
Jadi begitu mulai dilantik ya saya sudah harus mulai rapat-rapat melihat.
Membuka ibaratnya permasalahan, saya harus belanja masalah dulu.
Apa persoalan-persoalan yang sedang.
Update dihadapi di kementerian, baik secara internal maupun juga eksternal.
Dan terus saya langsung turun ke lapangan, bagaimana baik dengan BPJS, BKKBN, dan sebagainya.
Saya berusaha untuk menyelesaikannya secara tuntas, cepat, terintegratif, dan tidak menyalahi aturan.
Oke, di hari Kamis yang lalu Presiden langsung menggelar rapat kabinet perdana, ada arah-arahan khusus?
Yang di.
Sampaikan kalau untuk Kementerian Kesehatan yang Bapak pimpin, apa arahan yang cukup spesifik, Pak?
Ya, terutama masalah stunting dan masalah JKN ini harus bisa dituntaskan dengan segera.
Karena menyangkut harkat hidup orang banyak.
Ada lagi yang cukup mendesak begitu Pak yang disampaikan Presiden dalam waktu singkat begitu prioritas?
Ya, terutama juga menyangkut harga obat-obatan dan penggunaan alat kesehatan produksi.
Dalam negeri yang belum maksimal, nah itu yang akan kita tingkatkan pula.
Kalau kita melihat beberapa waktu terakhir ini BPJS Kesehatan cukup menjadi polemik begitu Pak.
Bagaimana kemudian langkah yang cukup wise untuk bisa menuntaskan atau menyelesaikan persoalan.
Yang sampai sekarang ini masih banyak pro dan kontra.
Baik itu masalah defisit anggaran, bagaimana juga kemudian pelayanan kesehatan terhadap masyarakat.
Ini apa langkah langkah yang lebih konkret begitu Pak?
Ya, setelah saya mendengarkan paparan dari BPJS dan sebagainya.
Waktu saya langsung turun ke lapangan.
Ya, saya melihat bahwa perlu adanya perubahan maupun perbaikan tata kelola.
Di mana ini sangat penting karena percuma misalnya divisi ditutup.
Kalau nanti defisit lagi ya tidak ada gunanya.
Jadi tata kelolanya harus dibenahi dulu secara sistematis, secara cepat, dan secara efisien.
Sehingga betul-betul pemulihan terhadap defisit JKN ini, defisit BPJS ini.
Bisa berlangsung dengan cepat dan juga tidak kambuh lagi.
Kalau kambuh lagi untuk apa?
Itu akan menjadi hal yang PR yang lebih berat daripada sebelumnya.
Persoalannya di mana sih, Pak Menteri?
Soal manajemen yang memang belum terkelola dengan baik.
Atau memang ada persoalan audit mungkin?
Karena ini persoalannya juga terkait dengan anggaran begitu, Pak.
Karena itu saya turunkan tim kecil.
Termasuk saya panggil minta bantuan dari Prof Jojo dari Jogja.
Di mana dia memang keahliannya adalah di bidang ini.
Saya untuk minta bersama tim kecil untuk berkoordinasi.
Soalnya kalau tidak, maka beban negara itu menjadi sangat besar.
Dan saya harapkan ini bisa menuntaskan secara komprehensif.
Langkah-langkah yang tepat sehingga membuat semuanya nyaman.
Salah satu yang sudah dimulai kemarin inisiatif pribadi soal memberikan gaji pertama.
Ini sebenarnya seperti apa sih, Pak?
Kita juga pengen tahu nih mekanisme seperti apa.
Dan apa kemudian turunannya begitu?
Ya saya spontan aja karena saya kalau melihat sesuatu yang kurang.
Apalagi saya punya gaji sulung buat saya, gaji yang pertama.
Itu kan memang sudah biasa saya serahkan.
Nah, kebetulan saya lihat ya BPJS ada finance kurang.
Ya defisit ya saya kasihkan saja.
Kalau ini nanti menjadi sebuah gerakan moral bisa dibayangkan.
Akan menjadi bola salju yang besar.
Kita tidak bisa memprediksi berapa.
Yang akan didapat dari bola salju gerakan moral ini.
Karena gerakan moral itu tidak ada yang salah.
Gerakan modal itu benar asal nanti dikelola dengan baik.
Sehingga mampu sampai ke tangan BPJS dengan baik.
Respon di bawah bagaimana, Pak?
Responnya semua bersuka cita.
Kan tidak mengikat berapa besarnya.
Tapi ini adalah gerakan yang ingin bersama sama bahu membahu.
Artinya kalau ada yang kurang ya kita bantu.
Artinya mereka nanti yang di bawah juga akan ikut bersama Bapak untuk urunan begitu ya Pak?
Ya, artinya gini loh.
Mereka semua kan yang dilihatlah niatnya, ketulusannya.
Dan bangsa Indonesia harus.
Apa memang digerakkan bahwa.
Apa, keluhuran budinya itulah yang mereka harus ditonjolkan bahwa.
Kalau ada sesuatu yang harus dibantu mereka semua kan.
Cepat-cepat ibaratnya sing-singkan lengan baju untuk ikut membantu.
Ini kan cukup lama bergulir Pak soal BPJS.
Ada target tertentu Pak dalam waktu berapa lama kemudian?
Persoalan persoalan ini bisa melahirkan kebijakan yang wise.
Sehingga kemudian ini polemik ini segera berakhir begitu.
Ya, karena itu nanti saya akan menunggu kerja dari tim kecil itu.
Untuk menuntaskannya apa saja yang tim kecil ini hasilkan.
Dan itu hanya dalam waktu cepat.
Saya harapkan tidak terlalu lama akan membuat inisiasi dari kita semua.
Di dalam nanti juga harus menyampaikannya ke DPR.
Karena kan menyangkut misalnya adanya iuran dan sebagainya.
Untuk mengoptimalkan iuran itu sebenarnya itu berapa.
Yang rasional ya harus kita sampaikan ke DPR.
Berarti ini akan ada tinjau ulang begitu, Pak?
Atau memang akan ditetapkan kenaikan iuran ini akan berlaku nanti di 2020?
Ya, kita akan cek dulu tim kecil itu hasilnya apa.
Kita masih belum tahu hasilnya dan mereka sedang intens untuk bertemu.
Untuk menyelesaikannya. Mudah-mudahan bisa menjadi win-win solution lah.
Ya, lebih nyaman.
Cukup optimis begitu Pak ya dengan solusi yang akan ditawarkan oleh tim kecil ini.
Selain persoalan BPJS, Pak Menteri, juga stunting ini juga sering disampaikan oleh Presiden.
Dalam beberapa kali beliau berpidato begitu dalam kampanye juga disampaikan.
Dan catatan kita juga persoalan stunting ini adalah yang ketiga terbesar di Asia Tenggara.
Untuk Indonesia sendiri dan kelima di dunia.
Bagaimana kemudian ini juga bisa diatasi begitu, Pak?
Apa penanganan penanganan yang strategis?
Yang disiapkan oleh pemerintah?
Ya, yang pertanyaan harus koordinasi lintas kementerian.
Karena tidak hanya menyangkut Kementerian Kesehatan.
Meskipun leading sector bisa dari Kementerian Kesehatan.
Namun kita harus melihat bahwa dimulai dari ujung tombaknya puskesmas.
Kemudian juga kegiatan masyarakat itu sendiri.
Jadi giat dari masyarakat itu sendiri kan senantiasa dipacu oleh pemerintah daerah.
Jadi Kementerian Dalam Negeri lah yang juga harus ikut menginisiasi.
Misalnya gerakan dari PKK maupun juga nanti kalau posyandu bisa kita juga supervisi.
Namun tidak hanya masalah manusia tapi juga masalah sarana prasarana.
Karena sarana prasarana juga akan ikut mensupport kondisi stunting bila tidak memenuhi persyaratannya.
Karena itu juga akan melibatkan Menpu PR untuk sarana prasarana sosialnya.
Dan banyak lagi kementerian kayak BKKBN juga untuk membuat kehamilannya tidak dalam waktu yang rapat.
Menjarangkan kehamilannya atau waktunya menjadi rentang waktunya menjadi lebih panjang.
Itu kan juga membuat kualitas perawatan pada si anak atau bayi itu menjadi lebih baik.
Karena itu saya juga langsung datang ke BKKBN.
Namun semuanya harus terkoordinir dengan baik.
Karena menyangkut juga anggaran.
Kita harus juga berbicara mengenai berapa porsi anggaran yang harus diberikan ke sini tanpa harus terjadinya tumpang tindih anggaran.
Artinya memang implikasinya tidak hanya dari segi kesehatan tapi ekonomi juga ikut difikirkan dan berdampak.

Pak Menteri, kita harus break dulu sebentar.
Usai jeda kita akan kembali berbicara soal bagaimana kesiapan SDM di kesehatan dan juga infrastruktur kesehatan yang saat ini juga masih belum bisa dimaksimalkan.
Kita akan lanjut lagi, Pak. CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan usai jeda, tetap bersama kami.
Kami lanjutkan perbincangan kami sore ini bersama Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto.
Pak Menteri, kalau tadi kita sudah sedikit membahas bagaimana kemudian gebrakan gebrakan baru termasuk juga menanggulangi dan mengatasi persoalan defisit BPJS.
Tadi sudah Pak Menteri sampaikan.
Kalau dari apa namanya ya?
Pekerjaan rumah Pak Menteri yang dari Ibu Nila sebelumnya ini ada beberapa yang sepertinya masih harus direalisasikan di kepemimpinan Pak Menteri ini.
Cukup realistis pr pr itu nanti dilakukan, Pak, atau diwujudkan?
Ya, sangat realistis menurut saya.
Ya kita kan tinggal lakukan percepatan.
Ya kita tinggal lakukan percepatannya dengan cara ya makin berkomunikasi yang baik dengan jajaran kementerian lain untuk bisa membackupnya.
Supaya juga kita bisa mengecek mengenai pendanaannya, anggarannya, sehingga tidak terjadi tumpang tindih.
Yang paling mendesak apa Pak yang PR?
Yang paling cukup penting diselesaikan di awal awal kepemimpinan ini soal.
Ini menyangkut rumah sakit sudah teriak semua, pelayanan sudah mulai terganggu, ya itu kan harus gerak cepat untuk penyelesaiannya.
Dan ini butuh kerja keras dan butuh niat yang luhur bersama-sama.
Oke, oke. Kita aminkan gitu Pak ya kalau niat itu memang sudah disampaikan begitu dari dalam hati.
Soal SDM, Pak.
Bagaimana kemudian menyiapkan SDM? Pemerintah tentu punya strategi lain begitu.
Karena kalau kita lihat kesehatan menjadi sektor yang paling penting untuk kemudian diberikan perhatian begitu.
Pendidikan juga seperti yang disampaikan Presiden Jokowi.
Mempersiapkan SDM SDM yang mumpuni untuk di bidang kesehatan ini bagaimana Pak? Dari mana kemudian ini dimulai?
Ya, kalau mumpuni itu tergantung klasifikasi sama kelasnya.
Kalau biasanya berdasarkan kompetensinya. Kompetensi bisa berlatih di dalam negeri, bisa berlatih di luar negeri.
Atau saling tukar ilmu dengan di luar. Nah, baru akan mencapai standar yang kita harapkan menjadi standar tertinggi.
Sedangkan kalau SDM dalam arti pemenuhan kebutuhan yang di daerah, maka kita arahkan.
Kalau internship yang nanti kalau tidak boleh megang pasien ya dia harus bekerja untuk melakukan.
Kan kita tahu Pak, setiap tahun lulusan tenaga kesehatan ini juga semakin banyak.
Tapi kemudian tempat mereka mengimplementasikan ilmunya dan kecakapan mereka ini masih cukup terbatas.
Bagaimana kemudian ini bisa diakomodir oleh pemerintah, Pak? Apakah ini juga menjadi fokus khusus begitu?
Ya, menjadi fokus yang khusus dan anggaran pun kita siapkan.
Misalnya untuk dokter internship ke daerah nanti.
Kita akan fokuskan juga ke puskesmas untuk mengisi puskesmas puskesmas.
Kalau puskesmas itu remote area, ya kita akan pertimbangkan juga keselamatan dan keamanannya.
Maka kita nanti mungkin akan bekerja sama dengan aparat pemerintah.
Karena bagaimanapun kita bertanggung jawab dalam mengirim mau mendeploy dokter dokter internship tersebut ke daerah-daerah.
Dan untuk pendukungnya kan saya bisa melakukan.
Penugasan sementara dari para karyawan saya di daerah yang berbeda untuk bergeser.
Kendalanya selama ini apa sih Pak di bidang di soal apa sih Pak?
Sebenarnya kendala-kendala pemerataan pembangunan, SDM atau pemerataan infrastruktur ini apa, Pak?
Ya, kita tergantung wilayahnya, daerah perlu dipetakan secara lebih detail.
Dengan dipetakan secara lebih detail kita akan jadi mampu melihat.
Permasalahan permasalahan yang nyata di daerah daerah tersebut.
Kan kita harus melihat wilayah wilayah mana dari provinsi itu yang paling rawan, paling butuh segera dilakukan tindakan.
Nah, di situlah kita nanti akan memetakan menjadi daerah daerah prioritas.
Yang untuk kita selesaikan dengan segera.
Tanpa mengesampingkan daerah lain.
Ini juga kan soal bagaimana.
Anggapan mahalnya pendidikan untuk menjadi seorang dokter begitu, Pak.
Sehingga kemudian ini agak sulit begitu bagi dokter atau tenaga kesehatan ini ditempatkan di daerah-daerah yang terpencil begitu.
Dan ada kendala kendala seperti itu.
Bagaimana kemudian ini menjawabnya, Pak?
Ya memang ini kan kementerian yang berbeda.
Untuk pendidikan kan di bawah Dikti.
Dan tentunya ya kami coba akan berkomunikasi.
Di mana silang sengkarutnya supaya kita bisa paling tidak mengurai benang kusut itu.
Sehingga apa yang diinginkan oleh masyarakat.
Terutama masyarakat yang ingin menjadi seorang dokter.
Atau tenaga kesehatan.
Menjadi lebih mudah.
Namun tanpa mengurangi kualitasnya.
Artinya nanti juga akan ada kerjasama beasiswa begitu Pak ya?
Bukan masalah beasiswanya.
Tapi masalah peraturan-peraturan gimana untuk mempermudah.
Sehingga cakupannya menjadi terpenuhi dan sebagainya.
Sekarang kan memang Presiden Jokowi sedang gencar-gencarnya untuk pembangunan infrastruktur begitu.
Tapi kalau kemudian kita tidak bisa pungkiri bahwa infrastruktur kesehatan.
Khususnya di daerah daerah yang Pak Menteri bilang di remote area ini juga masih minim perhatian.
Bahkan tenaga kesehatan di sana pun juga sering absen begitu Pak untuk warganya.
Bagaimana kemudian ini dipastikan dalam program kerja Pak Menteri ini?
Hal hal ini tidak dibiarkan begitu saja.
Seperti kondisi kondisi yang kita pantau selama ini, Pak.
Ya, harus dilakukan cek dan recheck dan komunikasi.
Komunikasi terutama dengan pemerintah daerah.
Karena dengan pemerintah daerah kita akan bisa mendapatkan data yang akurat.
Di mana daerah-daerah yang sudah kita deploy ternyata tetap kosong.
Nah, itu harus dilakukan cek dan recheck dan dengan komunikasi yang baik.
Sekarang sudah ada telemedicine, ada bisa teleconference.
Dan saya kira dengan tol Palapa atau apa namanya untuk komunikasi.
Tol telekomunikasi menurut saya mungkin di daerah daerah yang remote area sudah mulai terjangkau.
Untuk bisa berkomunikasi.
Artinya memang ini harus ada mapping yang cukup detail begitu ya Pak.
Untuk melihat bagaimana di mana sebenarnya persoalan itu dan daerah daerah mana saja yang kemudian ini belum terjangkau.
Bagaimana kemudian ini, Pak?
Apakah akan ada penambahan begitu sehingga kemudian ini bisa maksimal hasilnya atau ada cara lain?
Jadi agak berbeda.
Dan menurut saya segala sesuatunya harus berdasarkan data.
Data kan bisa dari BPS, bisa dari Riskesdas dan sebagainya.
Itu yang menjadi dasar.
Dengan adanya data yang akurat itu yang akan menjadi dasar penganggarannya.
Supaya tidak salah atau tidak terjadi kesalahan penempatan anggaran.
Yang juga jadi persoalan di tengah masyarakat saat ini soal tingginya harga obat, Pak Menteri.
Ya, tingginya harga obat ya memang harus Kementerian Kesehatan berbuat, bertindak melalui regulasi.
Regulasi terutama adalah mendudukkan kembali regulasi yang benar.
Regulasi terhadap perizinan obat-obatan.

Nanti perizinannya bisa oleh Kementerian Kesehatan.
Nah, pengawasannya oleh Badan POM.
nah pengawasannya oleh badan pom
Ya, tidak boleh rancu campur sehingga pengadaan maupun harga-harga obat itu bisa dilakukan secara realistis.
Termasuk juga alat alat kesehatan dalam negeri, Pak?
Ya, alat alat kesehatan juga termasuk menjadi domain perizinan dari Kementerian Kesehatan.
Dan kita harapkan nantinya akan berkaitan dengan sistem.

Di mana kalau rumah sakit menggunakan komponen produk lokal lebih banyak.
Ya mungkin akreditasinya akan menjadi lebih gampang.
Karena harus ditunjang dengan persyaratan persyaratan akreditasi.
Di mana dengan penggunaan peralat rumah sakit atau sebuah institusi itu menggunakan alat alat kesehatan produk dalam negeri harus dihargai.
Seberapa besar sih Pak untuk penggunaan alat alat kesehatan dalam negeri?
Kan sejauh ini memang belum cukup maksimal.
kan sejauh ini memang belum cukup maksimal
Kemudian ini didorong supaya alat alat kesehatan dalam negeri ini juga bisa digunakan secara maksimal untuk menunjang kesehatan masyarakat Indonesia sendiri begitu Pak?
Ya, memang harus memulihkan kepercayaan dari masyarakat dan dari stakeholder bahwa produksi dalam negeri itu tidak kalah dengan produksi luar.
Dan para pengusaha produksi dalam negeri harus juga menjaga mutunya supaya betul-betul bermutu.

Tidak sesuai dengan standar. Standar nasional Indonesia harus dipenuhi.
Oke, terakhir Pak Menteri, apa kemudian yang ingin disampaikan mengingat kesehatan ini menjadi prioritas pemerintah, tidak hanya menyangkut bagaimana infrastruktur, tapi SDM-nya juga harus dipersiapkan.
bagaimana kemudian kementerian kesehatan akan bekerja dalam lima tahun ke depan ini pak
Kementerian Kesehatan akan bekerja dalam.
kementerian kesehatan tidak akan mau bekerja sendiri
Kementerian Kesehatan tidak akan mau bekerja sendiri.
Tetapi harus bersama sama membentuk sebuah tim bersama kementerian lain, bekerja secara simultan, secara kolaborasi dalam mensukseskan visi dan misi Bapak Presiden.
terkhusus di bidang prioritas pengetasan stunting kemudian mengatasi defisit bpjs menekan harga obat dan meningkatkan penggunaan alat kesehatan dalam negeri
Prioritas pengentasan stunting, kemudian mengatasi defisit BPJS, menekan harga obat, dan meningkatkan penggunaan alat kesehatan dalam negeri.
terkhusus di bidang prioritas pengetasan stunting kemudian mengatasi defisit bpjs menekan harga obat dan meningkatkan penggunaan alat kesehatan dalam negeri
Kerja untuk Pak Menteri dan semoga harapan-harapan tersebut bisa kita wujudkan begitu dengan kerja keras dan juga bagaimana kemudian ini menunjang kesejahteraan masyarakat Indonesia.
Dan khususnya di bidang kesehatan ini bisa lebih meningkat.
Terima kasih Pak Menteri untuk hadir sore ini di CNN Indonesia.
Dan CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan usai jeda.
Tetap bersama kami.